Kemarin benar tim penyidik KPK melakukan penggeledahan di daerah Tangerang Selatan.
Di dua rumah yang berbeda yang diduga milik saudara dari tersangka RAT.
Dari penggeledahan dimaksud, tim penyidik KPK menemukan dokumen dan juga satu unit motor gede merek HD.
Dan dari temuan penggeledahan ini, tentu kami segera lakukan penyitaan sebagai barang bukti dalam perkara dimaksud.